Kalian tentu masih ingat pada kami, kan?
Kami sedang memerlukan bantuan kalian.
Kami ingat kalian.
Bantuan macam apa itu?
Menemukan orang asing.
Masuk ke daerah ini.
Tapi kami tak bisa sebutkan ciri-cirinya.
Jika kalian menemukan orang yang tidak kalian kenal.
Kalian harus segera.
Ada ka mana eta teh?
Kabur deui wae.
Itu tadi semalam Mak Min.
Papanggih jeung tabib teu bener.
Ini teh bukan selendangnya gadis desa yang tadi, Amin.
Bisa di atas ya.
Kayaknya kita nggak bakalan kekejar sama Nyi Iroh, Amin.
Kita larinya udah cepet banget gitu ta.
Iya atuh pasti Ki Aman.
Nyi Iroh mah moal bisa ngudag kita.
Lebih cepat kita malarinya.
dia mau abis kita malah larinya
Kita lari begitu kencang-kencang.
Cepat lari teh benar.
Ampun. Kenapa atuh Nyai teh?
Apa Nyai teh sejak pertama ketemu sama Kang Aman, Kang Amin teh berasa tenang gitu tah.
Jadi teh hayang bareng wae jang Ki Aman jeung Ki Amin.
Hayang deket wae, amin.
Maksudnya Nyai teh mau ngikutin saya berdua gitu?
Baik, kalau gitu mah Nyai, ada syaratnya.
Naon atuh?
Nih, Nyai, kita teh berdua teh lagi nyari Raden Kian Santang.
Gimana kalau Nyai nemenin kita berdua?
Kan Nyai mah lebih tahu.
Japura ya. Lebih paham kali.
Tenang we, ari nu kitu mah dibantu.
Ku Nyai demi Ki Aman.
Dan Ki Amin.
Hebat pisan Nyai atuh.
Ada satu lagi, Nyai.
Kan Nyai mah punya kesaktian. Tah eta.
Gimana kesaktian Nyai?
Ajarkan pada kami berdua. Tah kitu kumaha.
Nu penting namanya.
Lamun nu itu nanti dulu.
Nanti Ki Aman sama Ki Amin teh ninggalin Nyai.
Wah, enak tuh.
Tapi ajarkeun nya, Nyi.
Pasti engke diajar ku Nyai.
Ada apa ini?
Suamiku baru saja.
Dan alam pun.
Seperti ini? Ada apa gerangan ini?
Ada apa dengan laki-laki itu?
Suamiku baru saja meninggal.
Penyakit aneh telah menggerogotinya.
Apa yang kau
Lakukan dengan mayat suamiku?
Suamiku, baru saja kau meninggal.
Dan lelaki ini berhasil menghidupkanmu kembali.
Terima kasih.
Kamu sudah menghidupkan saya kembali.
Akan aku bawa menuju kesejahteraan.
Kami akan mengikutimu, wahai yang mulia.
Kami akan mengikutimu, Yang Mulia.
Kalian saya hukum.
Kalian sudah terlambat memutar istana.
Kami terlambat karena Gagak Lumayung lagi dalam keadaan kurang sehat.
Aku tidak mungkin meninggalkannya sendiri.
Kamu jangan pura-pura sakit.
Dia tidak pura-pura sakit.
Kondisinya memang sangat lemah.
Jangan membelaku.
Lebih baik kita jalani hukuman.
Akan kukerjakan hukuman itu.
Sebagai hukum tambahan.
Kalian harus mengisi air tempayan sampai penuh.
Ke mana lagi kita harus mencari Kuranda Geni?
Ular di sini.
Itu para pengikut kita.
Kita bisa bertanya pada mereka.
Kalian tentu masih ingat pada kami, kan?
Kami sedang memerlukan bantuan kalian.
Kami ingat kalian.
Bantuan macam apa itu?
Kami ingin kalian menemukan orang asing.
Yang mungkin masuk ke daerah ini.
Tapi kami tak bisa sebutkan ciri-cirinya.

kalian harus segera
Jika kalian menemukan orang yang tidak kalian kenal.
kami ingin kalian mencari
kami ingin kalian mencari
kami ingin kalian mencari